Sebanyak
Warga asal Bima NTT terpaksa dijemur di lapangan selama setengah jam oleh tim penanganan COVID-19 di kota Parepare.
Lantaran mengabaikan anjuran pemerintah untuk melakukan physical distancing dengan berkumpul dalam satu rumah.
Petugas juga melakukan penyemprotan disinfektan dan memeriksa suhu badan warga.
Tidak hanya itu, personil B Pelopor Polda Sulsel juga membubarkan warga yang berkumpul di taman dan alun-alun kota.
Yang sudah ditutup sementara untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Dilarang untuk keluar. Ya, ada beberapa himbauan, intinya tidak boleh bergerombol, jaga jarak, ya, untuk memutus mata rantai virus.
Sementara di Ciamis, Jawa Barat, petugas gabungan dari kepolisian, TNI, petugas medis, dan Pemda setempat.
Membubarkan resepsi pernikahan yang tengah berlangsung.
Meski berat hati tidak menggelar resepsi, keluarga tetap bersyukur akad nikah kedua mempelai sudah dilangsungkan.
Usai dihentikan, petugas melakukan pemeriksaan suhu tubuh warga.
Juru bicara Presiden Fadjroel Rachman mengatakan hingga 26 Maret 2020 telah dilakukan 1.731 kali pembubaran massa dan kerumunan.
Pendekatan tindakan tegas Polri sampai saat ini masih dalam tingkat.
Sangat demokratis, yaitu dialog dan ajakan yang bersifat bujukan atau persuasi.
Presiden Joko Widodo memerintahkan gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 untuk melakukan tindakan tegas dan mendisiplikan masyarakat.
Yang belum mematuhi anjuran pemerintah untuk melakukan physical distancing atau menjaga jarak secara fisik antar individu di luar tempat tinggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.